Apa bener ya?
Rumahnya kayak nggak terawat gitu ya.
Iya, kayaknya sepi-sepi aja ya Pak Rete.
Iya Pak RT, auranya samun nih.
Ih, mencekam gitu.
Nah, nih, ada orang nih.
Cari kakek yang jualan sarung ya, Pak?
Saya mau lapor Pak Rete.
Aduh, baru mau masuk balai warga.
Pak Rete, jadi tadi malam di rumah saya teh.
Ada kakek sarung.
Dia masuk ke kamar saya.
Terus semua barang-barang sama uang tabungan saya tadi diambil.
Masa iya kakek sarung jadi maling?
Aduh, Pak Rete kenapa nggak percaya sih?
Jangan menuduh tanpa ada bukti.
Nanti bisa jadi fitnah, Ibu.
Pak Rete, ini teh bukan fitnah.
Saksinya itu ada Ali sama Rafa, anak saya sendiri.
Emang kakek sarung yang nyuri di rumah saya.
Iya, yang kita lihat sosok kemarin itu kayak kakek sarung.
Tapi beda sih.
Bukannya beda kayak manusia, tapi kayak hantu.
Serem tau nggak?
Bukan, itu mah bukan hantu, mana ada hantu doyan duit.
Ah, nggak ada hantu-hantuan.
Kalau menurut saya ini mah emang si kakek sarungnya aja yang maling.
Mas. Pak RT.
Kalau sebenarnya uang saya, hati saya, cinta saya, eh kok cinta sama hati, uang saya semuanya diambil.
Sama kakek Syarung.
Aduh, tolong dong Pak RT.
Iya Pak RT, saya juga laporan.
Sama kayak Bu Messi.
Jangan-jangan itu kakek nyamar jadi hantu supaya bisa ngambil barang-barang kita, Pak RT.
Masa sih Bu Endang?
Modusnya adalah, Pak, kita tuh dibikin pingsan, Pak.
Nah, setelah itu dia tuh bebas mau ngerampok di rumah warga terserah.
Maksudnya gini, untuk apa kakek sarung itu jadi maling?
Dagangannya kakek sarung itu kan sudah laku.
Ngapain dia maling coba? Logikanya kan seperti itu.
Pak RT, saya tahu.
Pasti sarung-sarung itu kutukan buat pesugihan, iya.
Bisa jadi, Pak. Ya.
Nanti saya akan coba cek dan saya coba interogasi kakek sarung itu seperti apa, ya.
Orang suruh bubar hobah-hobah.
Mau tanya, kalau rumahnya siapa kakek siapa? Kakek Sarung. Kakek Sarung di mana ya, Pak?
Nggak tahu ya.
Yaudah Pak Rete, kita cari lagi aja yuk.
Makasih ya, Pak.
Kita tuh udah muter-muter tapi gak ketahuan juga di mana lewatnya.
Maaf Pak, aku mau numpang tanya, Pak.
Tahu yang namanya kakek sarung apa enggak, Pak?
Kakek sarung maksudnya?
Kakek sarung dia tuh nganu apa?
Sering jualan sarung gitu di daerah sini.
Lah ya mukanya pokoknya bewokan gitu, Pak.
Oh, kalau itu saya belum pernah tahu itu, tahu.
Nah, ini ciri-cirinya tuanya kayak Bang Dak nih.
Itu pokoknya dia suka keliling ke sini deh.
Kamu sini dagang sarung gitu.
Wah, enggak pernah lihat saya itu.
Udah lihat ke mana ya?
Makasih ya, Pak ya.
Oh yaudah, yaudah.
Mana lagi? Kakiku udah capek loh.
Siapa tahu aja ketemu.
Kita beli sarungnya di sini ya, Dam.
Tahu nggak kakek-kakek yang jualan sarung di sini? Oh, saya nggak tahu tuh.
Kok gak tahu?
Saya biasanya beli di sini sarungnya, ya Dam ya?
Mungkin di sana kali, Bu.
Yang kakek jenggotan pakai sarung.
Iya, Kakek Syahrul.
Ih, kok nggak tahu sih?
Padahal hadiahnya 2 juta rupiah.
Eh, salah.
Hadiahnya 5 juta.
Udah kita cari ke sana aja ya Bu Endang.
Ya udah ke sana aja deh.
Ada. Nana tuh.
Kalau rumahnya kakek sarung di mana ya?
Belok kanan.
Akhirnya ketemu juga.
Makasih ya, Pak.
Akhirnya ada yang tahu.
Tadi katanya yang nunjukin itu rumahnya kakek sarung.
Apa bener ya?
Kok rumahnya kayak nggak terawat gitu ya?
Iya, kayaknya sepi-sepi aja ya Pak Rete.
Iya, Pak RT.
Auranya samun nih.
Ih, mencekam gitu.
Ada orang nih.
Misi, Pak.
Cari kakek yang jualan sarung ya, Pak?
Jadi gini, Pak.
Dulu memang tinggalnya di rumah itu.
Tapi udah lama, Pak, kakek sarung itu nggak tinggal di situ.
Terakhir saya dengar, Pak ya, kakek sarung itu udah meninggal. Ya.
kakek sarung itu udah meninggal
Yang kemarin siapa ya?
Yang jualan sarung terus kita kasih duit ke dia.
Jadi selama ini yang kita suka beli syaru itu ha ha Hansip.
Pakai ngajoprak di.
Jangan ada yang coba-coba pegang-pegang.
Kalau emang kakek sarung itu hantu, kenapa dia mesti nyuri uang dari warga yang beli?
Kan beli sarungnya juga ke dia dia juga.
Jadi gini, Bu.
Kakek sarung itu memang suka berbau-bau mistis, yaitu berbau-bau pesugihan.
Suka melakukan ritual gitu, Bu.
Kalau masalah duit-duit yang hilang itu mungkin karena ritual itu, Bu.
Terakhir, ya kan, ada kabar dari warga itu setan sama jin itu memperlakukan karena.
masih kau sama
Hidup lagi, Bu. Tapi.
Bentuk setan itu, Bu. Ngeri, Bu.
biar satu obvious merelyu
Ya, bisa.
Satu persatu, eh. Aku jadi takut nih. Aduh, pingsannya masal. Dia pingsan Rame-rame lagi. lagi. Kok?
Pada pingsan sih? Warga, aduh, kenapa jadi pada pingsan semua sih, kurang darah?
Ketakutan sih? Pasti ketakutan mereka. Iya. Aduh, hantu, bangun yuk, bangun yuk. Penasaran. Penasaran. Saya penasaran, Bu Messi. Bangun, bangun, bangun. Aduh, aduh, aduh, hantu. Hantu, mana? Beneran hantu.
Bukan muhrim, bukan muhrim.
Jangan. Pak RT, Pak RT, jangan modus ya sama saya ya. Suka cari.
Kesempatan dalam kesempitan. Kan salah.